Jalan Raya Gubeng di Surabaya resmi dibuka untuk umum pada Kamis 27 Desember 2018 sekitar pukul 6 petang.
Pembukaan dilakukan Wali Kota Tri Rismaharini dan Kapolrestabes Surabaya.
Karena masih dalam proses pengerjaan, masyarakat dilarang berhenti untuk berfoto ataupun menonton.
Inilah acara pembukaan Jalan Raya Gubeng, Surabaya, Jawa Timur oleh Wali Kota Tri Rismaharini dan Kapolrestabes Surabaya usai diperbaiki.
Warga menyambutnya dengan melintasi jalan ini.
Pembukaan Jalan Raya Gubeng dilakukan setelah pemerintah Kota Surabaya, Dinas Perhubungan, Polrestabes Surabaya, dan Kementerian PUPR melakukan uji coba kelayakan.
Untuk sementara, jalan hanya dibuka dua jalur karena masih ada pengerjaan jalur pejalan kaki dan pengerjaan pemasangan turap baja yang belum selesai.
Risma mengimbau masyarakat yang melintas tidak berhenti di sepanjang jalan.
Yang masih diperbaiki ini.
Iya, dua jalur karena kita masih kerja masang sheet pile.
Terus pengaspalannya juga belum tuntas itu kemarin.
Ya memang dua rencananya.
Saya minta nanti nggak berhenti di saat di situ.
Jadi supaya nggak ngambat lalu lintas, itu aja.
Agar tidak terjadi kemacetan akibat adanya masyarakat yang berhenti dan berfoto di lokasi,
Jalan raya ini akan diawasi selama 24
Jam oleh petugas Linmas dan Satlantas Polrestabes Surabaya.
Polisi juga akan memasang tanda larangan.
Ini kita melakukan penjagaan ya.
Saya menempatkan personil lalu lintas maupun sabara kami untuk melakukan pertama pengaturan.
Kemudian yang kedua, kita juga melakukan penjagaan.
Jangan sampai masyarakat itu ada yang berhenti dan sebagainya.
Bahkan ada yang.
Foto-foto, selfie, dan sebagainya ya.
Rencananya jalan ini akan terus dibuka untuk umum hingga perbaikan jalan selesai dikerjakan seluruhnya.